Saudara, curah hujan di Kabupaten Melawi menyebabkan banjir yang merendam permukiman hingga fasilitas umum.
Termasuk sekolah dasar negeri setempat.
Anggota polisi kemudian langsung bertindak cepat membantu mengevakuasi peralatan sekolah.
Seperti meja, kursi, dan kelengkapan belajar lainnya agar tidak rusak karena banjir.
Anggota polisi dari Polres Melawi di Kalimantan Barat bergotong royong.
Mengangkat sejumlah peralatan sekolah yang terendam banjir.
Akibat curah hujan tinggi yang sudah terjadi sejak beberapa hari terakhir.
Banjir dilaporkan terjadi di beberapa kecamatan.
Seperti Kecamatan Menukung, Kecamatan Ella Hilir, Kecamatan Nanga Pinoh, Kecamatan Pinoh Utara, dan Kecamatan Belimbing.
Selain merendam permukiman warga, banjir juga merendam Sekolah Dasar Negeri 26 Desa Sidomulyo.
Dengan ketinggian sekitar 120 cm.
Anggota polisi membantu menyelamatkan peralatan sekolah seperti meja, kursi, buku sekolah,
Polisi mengimbau pada masyarakat Kabupaten Melawi agar terus waspada terhadap bencana banjir.
Karena curah hujan diprediksi masih akan terus berlangsung hingga beberapa hari ke depan. Tim Liputan Kompas TV, Kabupaten Melawi, Kalimantan Barat.